Bang Anwar, kebiasaan buruk apa Bang Anwar yang belum hilang hingga sekarang?
Hah? Kebiasaan buruk Bang Anwar yang belum hilang hingga detik ini itu apa sih?
Kalau kebiasaan buruk yang belum hilang tuh satu, aku tuh demen banget yang namanya tidur.
Jadi pelor kalau di mana-mana aja tuh kayak pelor. Jadi akhirnya ya suka kayak kesiangan.
Suka kayak tidurnya bablas kalau misalnya kita nggak pakai alarm ya.
Itu pokoknya kebiasaan buruk yang nggak bisa aku hilangin sampai sekarang.
Kalau aku pribadi boros banget. Nah, boros dalam hal apa tuh? Aku tuh paling nggak bisa megang uang banyak ya, makanya aku.
Di Konklor sama mama aku yang kayak setiap habis gajian tuh yang kayak. Iya.
Ini uang harus di ke sini kesiniin. Untungnya alhamdulillah aku punya mama yang memang.
Apa ya, senang investasi. Jadi kalau misalnya ada uang sekian, langsung ke sini.
Soalnya aku pernah nih ya, kenapa aku bisa aku bilang boros, misalnya aku megang sejumlah uang.
Itu aku mikirnya nggak buat hari depan, tapi ya udah.
Kesenangan aku aja beli sepatu, beli baju, beli kebutuhan syuting gitu.
Kalau nggak di tadi tuh di apa namanya itu, nggak dikelola dengan baik. Iya.
Ya pasti itu bakalan blas blas blas habis gitu aja.
Nah, susah nggak sih Bang ngebagi waktu kerjaan Abang sama keluarga ataupun sama teman-teman terdekat?
Sebenarnya bukan susah sih ya, lebih ke ini sih, lebih ke prioritas gitu kan.
Karena sekarang di dunia entertain kan pasti prioritasnya benar-benar luar biasa kan.
Jadi keluarga yang ada harus kita kesampingkan gitu kan. Walaupun tadi aku nomor 2 kan gitu keluarga.
Tapi tetap keluarga nomor satu. Kalau misalnya lagi free, lagi.
Nggak kerja, pasti aku bener-bener langsung quality time sama keluarga, misalnya nyari yang bener-bener.
Liburan bareng, entah itu kayak acara makan-makan. Jadi kayak lebih aku pinter ngebagi-baginya aja sih.
Zodiak sebenarnya Anwar tuh orang.
Yang nggak percayaan sama zodiak, tapi Andra demen bacanya. Nah. Demen bacanya itu kalau misalnya gini.
Hari ini nih aku baca zodiak ya, karena kan memang aku kan setiap seminggu sekali kan itu berlangganan.
Ada majalah tabloid kan, media cetak tuh salah satunya. Terus aku lihat tuh di zodiak, kalau misalnya dia
Beritanya bagus di zodiaknya, itu aku kayak yes, yes, yes. Ini berarti relate sama kehidupan. Tapi kalau
Misalnya di beritanya jelek, misalnya kayak positif, negatif, itu aku langsung kayak enggak, enggak, enggak, enggak.
Itu bukan gue, bukan gue. Jadi lebih kayak buat have fun aja sih. Percaya enggak, tapi cuma kayak bacaan seru.
Aja yang bagus jadi motivasi.
Yang jelek ya udah kita buang-buangin gitu.
Iya kan? Bener kan?
Seberapa penting Bang handphone di lokasi syuting menurut Bang Anwar?
Penting banget, apalagi aku kalau callingan semuanya dari manajer, dari klien-klien itu langsung ke handphone semua untuk endorse.
Apalagi sekarang kan lagi pandemi gini kan, lebih banyak kita menggunakan media sosial digital gitu.
Jadi handphone tuh buat Andor ya nomor satu. Itu sebagai media apa ya, media kerjaan Andor sekarang gitu.
Untuk endorse dari yang aplikasi TikTok, Instagram, pokoknya semua media sosial dari handphone gitu.
kalau ada handphone ya kita nggak bisa kerja
Nah, di lokasi apa di program Dahsyat.
Ini paling iseng jahil siapa bang orangnya bang?
ah pernah pernah kebencian
Pernah kena dijadiin apa aja, Bang, sama dia?
Dia sumpah dia kalau misalnya kayak misalnya kita pakai sepatu.
Apa yang suka kayak diumpetin.
Terus kayak ngeledek-ledekin semuanya, diledek-ledekin sama dia.
Tapi aku mikirnya jahilnya itu jahil sayang ya, bukan jahil benci kan.
Beda kan jal benci sama jal sayang.
Kalau dia diem malah kita mikir, ya kenapa ya Kang Denny diem.
Tapi ketika semakin dijailin, oh dia semakin sayang nih.
Nah, kalau bangun tidur.
Terus durasi, iya durasi.
Tuh lihat tuh ini nih. Ini dia termasuk orang yang jahil juga nih.
Parah ya, Tiara. Parah.
Tiara juga orang yang jahil.
Cuma dia jalannya lebih kayak ke kata-kata.
Jadi kayak ngeledekin gitu.
tuh kayak tadi tuh contohnya lo jadi ya diru
Lu. Nah, kalau bangun tidur biasanya harus ngapain? Bengong.
Ya, habis bengong langsung ngambil ke dispenser, ngambil air minum. Oke. Udah dari situ langsung udah.
Ngelakuin aktivitas dia, mau mandi kek, mau ngapain kek gitu. Nah, kalau ngomongin soal traveling nih Bang, Bang Anwar suka traveling ke gunung atau ke pantai Bang? Aku lebih suka ke
Gunung, kalau ke pantai hitam, selalu panas banget. Aku tuh kan tipikal orang yang laki-laki resik ya.
Suka memperhatikan penampilan gitu ya. Bukan main. Iya kan? Oh, tangannya tapi gini. Ini tangannya. Enggak, ini mau pamer cincin.
Iya, jadi aku tuh kan suka kayak perawatan. Jadi kalau misalnya udah hitam dikit tuh kayak udah kesel.
Jadi makanya kalau menghindari banget laut gitu. Ngejegrek dikit tuh langsung kulit aku tuh sensitif.
Namanya orang kaya kan. Jadi kulitnya tuh suka kayak tokopek-tokopek, kayak borok, bisul gitu. Jadi kayak ya.
Udah, lebih baik ke gunung. Gunung tuh lebih kayak rileks. Nggak lebih kayak ular ya ganti kulit ya? Iya, ganti ulit. Ya. Kayak.